Memasuki awal 2023, wilayah Jawa masih akan diguyur hujan dalam rentang waktu Januari hingga Februari.
Untuk mengantisipasi kemungkinan bencana alam yang terjadi, BMKG, BNPB, BRIN, dan TNI melakukan kolaborasi untuk menerapkan teknologi modifikasi cuaca.
Teknologi modifikasi cuaca merupakan proses penyemaian awan dengan garam yang dalam prosesnya membutuhkan pesawat untuk menembus awan yang akan berpotensi menjadi hujan lebat.
Pesawat tersebut nantinya akan menaburkan garam untuk menyerap air lebih banyak sehingga hujan akan turun lebih cepat.
Lokasi turunnya hujan pun sudah diperhitungkan dengan matang oleh tim pelaksana TMC sehingga hujan tidak turun di wilayah daratan.
Si bahan semai yang kita injeksikan ke dalam awan ini untuk memperbanyak inti kondensasi atau aerosol.
Supaya proses terjadinya hujan bisa semakin cepat.
Prinsipnya pada saat kita ingin menghalau awan-awan yang berpotensi bakal hujan dan berpotensi menimbulkan banjir.
Ini awan-awan yang bergerak masuk segera kita prematurkan, segera kita jatuhkan jauh-jauh di luar daerah yang ingin kita amankan.
Pelaksanaan teknologi modifikasi cuaca diberlakukan mulai 25 Desember dan sebanyak 30 penerbangan sudah dilakukan hingga 1 Januari 2022.
Teknologi modifikasi cuaca ini akan terus dilakukan hingga kondisi cuaca dinyatakan normal.
Jawa dan Bali menjadi target utama pelaksanaan teknologi modifikasi cuaca.
Untuk segera melaksanakan TMC ini untuk wilayah Jawa dan Pulau Bali.
Dan salah satu persyaratan untuk pelaksanaan ini khusus BNPB itu harus ada status siaga darurat bencana hidrometeorologi.
Yang dikeluarkan oleh gubernur masing-masing daerah.
Sebanyak 800 kg garam diangkut menggunakan pesawat Kasa 212 dengan nomor seri A2104 dan A21.
Pilot TNI Angkatan Udara serta satu orang flight scientist tergabung dalam proses penyemaian awan yang dilakukan pada ketinggian 9 sampai 10 ribu kaki.
Teknologi modifikasi cuaca dilakukan sebanyak 4 sampai 6 kali dalam sehari dan bergantung kepada pantauan kondisi pergerakan awan.
Pesawat Kasa A2108 saat ini berada di ketinggian 10.000 kaki.
Dan membawa sebanyak 800 kg garam yang nantinya akan ditaburkan di awan.
Saat ini pesawat sudah menembus awan dan akan menawarkan garam tersebut.
Nantinya garam tersebut akan memperberat uap air sehingga hujan akan turun lebih cepat.
dan pihak dari tim tmc sendiri sudah memprediksi dan memperkirakan

Hujan akan turun di atas laut, tidak di daratan.
Selain musim hujan, teknologi modifikasi cuaca juga diberlakukan pada saat musim kemarau.
Untuk merekayasa hujan buatan pada daerah yang mengalami kekeringan. Naufal Zakwan, Fadli Julian, Jakarta.